Lu anak nyokap gue juga bukan, asal main meluk lo.
Ya kan aku nganggap ibu kamu kayak ibu aku juga.
Boleh Tante peluk ya.
Tuh, gue udah bilang jangan macem-macem.
Jangan bikin gue main fisik sama lo.
Ya udah gak usah galak galak.
Ya galak lah nyokap gue.
Udah jangan marah-marah.
Ya marah lah sama lu, gimana sih?
Nyebelin.
Ayo kita masuk yuk.
Ngobrol di dalam ya.
Eh, nggak ada.
Ini. Dah. Makasih ya. Pelan-pelan makannya.
Rara gak bisa bikin opa cemburu.
Rara bakal buktiin kalau Rara bisa move on dari Opa Davin.
Kalau Ardi bisa memperlakukan kamu segitu istimewanya.
Aku pun bisa ngelakuin itu ke Tasya, Ra.
Kok lo gak makan sih?
Bukan, bukan gak enak.
Gue pengen lu nyobain makanan gue.
Menu kita kan sama, ya pasti rasanya sama dong.
Gue pengen tahu aja, siapa tahu rasanya beda kan?
Ya udah boleh deh.
Mau dikit aja tapi.
Sini deketan, masa iya jauh banget.
Sama aja sih.
Ya beda lah.
Kok beda, kenapa?
Kan disuapin sama gue.
Iya, beda dikit doang.
Yaudah kalau gitu gue boleh nyobain punya lo?
Ra, kok gak dimakan?
Ini mau makan kok.
Eh Ardi, lo mau nyoba gak punya gue?
Ini enak.
Banget tau nih, sama sausnya juga enak banget.
Tiga. Ah.
Saus mushroomnya juga enak.
mau nyobain gak
Ini jangan aja.
Saus blueberry-nya tuh enak banget.
Jadi gara-gara Rara ada di sini.
Davin jadi romantis sama gue.
Ternyata Davin gak bener-bener perhatian sama gue.
Tapi dia cuma mau bikin Rara cemburu doang.
Lu mau ke mana?
Ini makanannya belum habis.
Gue udah gak nafsu makan.
Apalagi ada Rara di sini.
Udah, gue mau pulang aja.
Yaudah gue temenin.
tungguin gue ya
tungguin gue ya
Tahu kalau lo gak benar-benar mau romantis sama gue, Ra.
Gue tahu lo ngelakuin semua ini buat manas-manasin Davin.
Tapi gue seneng kok.
Lo udah mau bikin hati Davin panas ngeliat kita.
Gue harap lo sama Davin gak akan pernah balik sampai kapan pun.
Tumben banget rumah masih gelap.
Berarti ibu belum pulang dong.
Tapi kalau ibu lembur, kenapa nggak bilang sama gue ya?
Gue jadi khawatir sama ibu.
Ini ibu kamu belum pulang ya?
Ya udah aku.
Aku tungguin kamu dulu ya sampai ibu kamu pulang.
Dikira gue masih balita ditungguin, gak usah.
Nanti cantiknya hilang sedikit loh.
Makasih ya udah nganterin gue pulang.
Sekarang gue pingin masuk ke rumah gue.
Makasih ya, Pak. Bayarnya udah ya, Pak?
Terima kasih, Ibu.
Eh, ada Mike.
Waalaikumsalam. Udah lama?
Baru banget.
Neng Beb, panjang umur, baru kita omongin.
Ibu kamu langsung datang.
Ibu kok baru balik?
Iya, tadi ibu di kantor tuh banyak kerjaan.
Maaf ya ibu gak ngabarin kamu.
Intinya ibu sekarang udah sampai buru-buru.
Ibu butuh air kan pasti?
Tadi kalian habis dari dapur rekaman ya?
Ya, lumayan juga sih capek.
Sama-sama capek kita.
Terus kamu gimana, El?
Mau jadinya rekaman? Hmm?
Dia tuh udah kasih kontrak, Bu.
Cuman El masih mau mempelajarinya lebih dalam lagi sih.
Dan sekalian El mau minta restu juga sama ibu.
Ibu itu pasti ngerestuin kamu.
Pokoknya apa yang kamu
Lakukan asalkan itu hal yang baik.
Ibu pasti ngerestuin kamu.
Lagian ibu itu pasti bangga.
Kalau kamu bisa jadi penyanyi terkenal.
Eh, kamu kok berdiri?
Ayo sini duduk ya.
Oh, enggak, tante.
Aku duduk di motor dari tadi udah.
Bener nih gak apa-apa.
Lu rela ngelakuin apa aja.
Lu mau ngelakuin apa aja.
Demi nyokap lu tuh bahagia.
Lu bayangin deh.
Kalau lu ambil ini.
Lu jadi penyanyi terkenal.
Yang jadi nyokap lu nih.
Pasti kan bahagia.
Ternyata omongan botol kecap bener.
Ibu bangga kalau gue bisa jadi penyanyi terkenal.
Kamu kok malah bengong sih?
Aku cuma mikir aja gimana cara bikin ibu bangga gitu.
Kamu selalu membuat ibu bangga.
Apalagi kalau misalnya kamu sampai masuk dapur rekaman.
Apa namanya perusahaannya?
Ibu pasti bangga.
Dan ibu lebih bangga kalau kamu bisa membuat keputusan.
Untuk diri kamu sendiri.
Anak kesayangan ibu.
Mau ikutan dong.
Oh, anak nyokap gue juga bukan.
Asal main meluk lo.
Ya kan aku nganggap ibu kamu kayak ibu aku juga.
Boleh tante peluk ya.
Gue udah bilang jangan macem-macem.
Jangan bikin gue main fisik sama lo.
nggak usah galak galak
Ya marah lah sama lu, gimana sih? Nyebelin.
Ayo kita masuk yuk.
Ngobrol di dalam ya.
Ngapain lu masuk?
Nah, tuh pulang.
Udah, Tante.
Hati-hati ya, Mike.
Makasih udah nganterin El pulang.
nggak ada yang menolong ke tiga
Ih. Hello.
Amat sih ngetok pintu tapi gak ada orangnya.
Ah, nggak ada orangnya.
Beta tidak sanggup berhadapan dengan Nona Riva sekarang e.
Padahal beta ingin sekali mengungkapkan beta punya perasaan yang sesungguhnya sama Nona Riva.
Supaya Nona Riva paham apa yang beta rasakan to.
Bunga dari siapa coba?
Masa pakai ngumpet-ngumpet segala sih mau minta maaf doang?
Kenapa beta semakin bingung saja e?
Rasanya beta tidak mau menyia-nyiakan.
Malam ini.
Tapi bagaimana kalau nanti Nona Riva tidak bisa tarima beta?
bunga dari siapa juga
bunga dari siapa juga
bunga dari siapa juga
bunga dari siapa juga
wangi juga sih bunganya
bunga dari siapa juga
bunga dari siapa juga
Kenapa tersiksa?
Skali e.
rasanya ingin mengatakan
rasanya ingin mengatakan
Katakan.